Setelah mengalami pergeseran dan retakan, proses perbaikan jembatan Cisomang di kilometer 100.800 Tol Cipularang Purwakarta, Jawa Barat.
Hingga saat ini masih dilakukan para pekerja dari Jasa Marga dan Kementerian Pekerjaan Umum.
Perbaikan dilakukan tahap awal pada pilar P2 meliputi pengeleman pilar jembatan yang retak dengan menggunakan perekat khusus dari bahan kimia.
Untuk pengerjaan secara permanen baru akan dilakukan Januari mendatang.
Adanya perbaikan ini, kendaraan besar dialihkan ke jalur arteri melalui Tol Sadang dan Jatiluhur untuk jalur ke arah Bandung dari Jakarta.
Arus lalu lintas di jalur arteri Purwakarta Bandung macet parah.
Kemacetan kendaraan yang didominasi kendaraan besar mengular hingga puluhan kilometer.
Antrean dan kemacetan panjang kendaraan mulai terpantau di pertigaan Ciganea.
Atau keluar pintu gerbang tol Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Antrean kendaraan mengular di jalur arteri Purwakarta Bandung hingga puluhan kilometer.
Mulai dari Kecamatan Bojong, Sukatani, Jatiluhur, hingga Kecamatan Purwakarta Kota.
Para pengendara banyak yang mematikan mesin kendaraan akibat arus lalu lintas tak bergerak.
Kemacetan kendaraan dari arah Jakarta menuju Bandung ini sudah terjadi sejak Selasa pagi.
Diduga akibatnya meningkatnya arus kendaraan di jalur arteri seiring.
Dengan pengalihan arus kendaraan besar di Tol Cipularang.
Menyusul adanya perbaikan jembatan Cisomang kilometer
Pengalihan arus rencananya akan diberlakukan hingga 3 bulan ke depan.
Atau hingga perbaikan jembatan Cisomang selesai.